Kecelakaan maut ini melibatkan bus Harapan Jaya yang membawa 43 penumpang dengan kereta api Doho relasi Blitar, Surabaya Minggu pagi.
Kecelakaan terjadi di perlintasan tanpa palang pintu Desa Ketanon, Kabupaten Tulung Agung, Jawa Timur.
Bus berisi wisatawan yang akan berangkat ke Batu ini tertabrak di bagian belakang.
Akibat kerasnya benturan, bagian belakang bus dan lokomotif rusak.
Empat penumpang bus meninggal dunia di lokasi dan satu lainnya tidak tertolong.
Di Rumah Sakit Dr. Iskak Tulung Agung.
Rombongan penumpang bus ini adalah karyawan pabrik plastik asal Tulung Agung yang akan berangkat wisata menuju Jatim Park Batu.
Rombongan terdiri dari 3 bus, namun bus kedua yang mengalami naas.
Pasca kejadian, bangkai bus sulit untuk dievakuasi, sementara lokomotif kereta juga harus diganti, sehingga perjalanan terlambat beberapa jam.
Kapolres Tulungagung AKBP Handono Subiakto mengatakan kecelakaan diduga karena sopir kurang konsentrasi.
Saat kejadian, penjaga perlintasan tidak ada di lokasi.
Mungkin supirnya kurang konsentrasi sehingga kereta dari arah Malang ke Surabaya menabrak bagian ekor dari bus Harapan Jaya tersebut.
Di lokasi lain, sebuah minibus mengalami kecelakaan di Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta, Sabtu siang.
Video kecelakaan direkam oleh personil unit Laka Lantas Satlantas Polres Kulon Progo.
Sebelum tercebur ke Sungai Peni di Jalan Daendels, Kelurahan Pleret, Kapanewon Panjatan, Kabupaten Kulon Progo,
Mobil yang dikemudikan Muhammad Taufik Nur warga Purwakarta, Jawa Barat sempat menabrak tiang pembatas jalan.
Kecelakaan bermula ketika minibus asal Purwakarta ini melaju dengan kecepatan tinggi menuju ke Kabupaten Bantul.
Diduga sopir mengantuk, minibus keluar jalur hingga menabrak pembatas jalan dan terjun ke sungai.
Kecelakaan yang di Daendels yaitu kendaraan Daihatsu Tab untuk Nopol yaitu T1.
39 AT itu disampaikan laka tunggal, yang mana dikarenakan sopir ngantuk.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan tersebut, sopir dan 3 penumpang mengalami luka-luka.
Dan dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.